Mas Gembong? Ujiannya Jakarta, karena beliau adalah pemimpin Jakarta. Maka kalau dia ingin leading, selesaikan dulu persoalan pokok Jakarta. Persoalan pokok Jakarta apa sih? Banjir salah satunya. Maka ketika dia bisa menuntaskan persoalan itu, maka dia akan leading 2024, gitu loh. Walaupun sekali lagi saya katakan bahwa banjir di Jakarta nggak mungkin 100% nihil, tetapi tugas Pak Anies bagaimana meminimalisir, kan gitu loh. Tetapi kan ini nggak sama sekali, justru nambah.
Oke. Bukan menyelesaikan apa yang sudah dikerjakan pemerintahan sebelumnya, justru nambah. Gitu loh, Mas. Oke, baik Mas Gembong. Jadi Anda sepakat kalau kemudian ada potret dari lembaga survei.
Yang mengatakan bahwa elektabilitas Anies ini justru diuji atau tergerus.
Karena masalah banjir di ibu kota yang tidak tuntas.
Oke, baik, baik. Jadi Anda sepakat dan itu memang menjadi catatan kritis Anda juga, Mas Gembong.
Atau seperti apa?
Ya sekarang kan begini Mas, perlu kita ingat, yang sekarang terkena dampak banjir.
Bukan hanya orang yang di bantaran kali loh, Mas.
Tapi orang yang sudah ditinggal di Menteng pun sekarang sudah terkena dampak dari banjir.
Artinya ada perluasan daerah banjir, kan begitu loh.
Harusnya Pak Anies bisa meminimalisir itu.
Lah kalau Menteng saya sudah warga kecewa bagaimana gitu.
dan anda mengatakan tidak ngapain ngapain
Saya konfirmasi ke Bang Indra dulu dari PKS.
Bang Indra, Anda melihat seperti apa kemudian kalau Mas Gembong katakan ini Pak Anies tidak ngapa-ngapain.
Kalau mau running tuntaskan dulu dong di ibu kota.
Tapi kemudian kita tahu potretnya ini cukup menjanjikan kalau disebut sebut oleh lembaga survei untuk dua.
Sejauh mana Anda melihat soal itu?
Ya, pertama sebenarnya mau nggak mau harus kita katakan, bicara potret Pilpres 2004 sebenarnya terlalu dini.
Masih sangat jauh ya.
Banyak bicara waktu juga masih 4 tahun lebih.
Bicara action juga banyak action yang bisa dilakukan.
Dan beberapa banyak hal lah.
Tapi bagaimanapun karena inilah demokrasi Indonesia.
Baru pilpres yang belum lama yang lalu, kita sudah bicara lagi pilpres.
Nah, tapi bagaimanapun saya hadir kemarin rilis survei, lembaga survei.
Saya narasumber di sana juga.
Satu hal yang bagaimana kita menilai tolak ukurnya harus objektif, ilmiah.
Salah satunya lembaga survei tentu.
Kalau perspektif PDI punya perspektif, PKS punya perspektif.
Si A punya perspektif, si C tentu punya perspektif masing-masing.
Tapi kalau kita gunakan.
Tolak ukur objektif adalah lembaga survei.
kalau kita bicara pilpres dua ribu dua puluh empat
Dan fakta di sana ternyata Anies masih cukup leading.
Meskipun ada isu banjir lah, apa segala macam.
Kalau kayak kemarin, saya masih agak hafal kemarin.
Soalnya di situ ada nama-nama yang leading itu mulai dari Anies Baswedan.
Prabowo, ada Pak Termasuk Jokowi juga.
Terus umpama Sandiaga Uno.
Termasuk Pak Ganjar umpama.
Walaupun Ganjar di bawah, Bu Puan juga di bawah umpama misalnya.
Artinya potret lembaga survei bukan hanya bicara Anies.
Sudah ada rivalnya sebenarnya.
Ada tokoh tokoh nasional, baik dari politisi, pengusaha, birokrat, militer, dan seterusnya.
Nah, tentu kalau kita gunakan tolak ukur di situ, ternyata animo publik masih tinggi.
Yang kedua, kadang-kadang juga ketika kita bicara banjir.
Ini juga nggak pada tempatnya dalam hal apa?
Kalau kita lihat contoh.
Kasus banjir tanggal 1 sampai yang sekarang.
Banjir umpama di Bekasi.
Itu juga Anies yang dipersalahkan misalnya.
Banjir di Tangerang yang notabene Banten.
Bukan Pak Wahidin yang dipersalahkan, tapi Anies juga.
Bahkan banjir di Surabaya.
Banjir yang hari ini bagaimana? Nah, tunggu dulu.
Tunggu dulu.
Ini menurut saya ketika banjir di banyak tempat juga di meses, di meme.
Bahkan bulian di banyak tempat.
Bahkan ada yang menggugat secara formal.
Padahal itu bukan orang Jakarta, dia ada di Tangerang.
Dapil saya Banten 3, Tangerang.
Saya tahu dia orang Tangerang, tapi juga menggugat Anies misalnya.
Artinya sinyalnya adalah.
Ekspektasi, harapan publik tinggi kepada Anies Baswedan.
Karena gini, kalau ekspektasi orang nggak tinggi.
Nggak mungkin dia dipersalahkan, nggak mungkin dia diminta, diharapkan.
Termasuk juga nggak mungkin dia dicaci, dimaki, dihujat sedemikian.
Jadi banyak yang salah alamat kalau menyalahkan Anies Baswedan.
Nah, terus dua.
Yang ketiga, fakta hari ini banjir.
Itu memprihatinkan jelas. DKI banjir.
Saya kakak saya pun banjir di Bekasi.
Tapi dia nggak nyalahin Ridwan Kamil umpama.
Saudara saya di Tangerang banjir, dia tidak nyalahin Wahidin.
Karena ada banyak faktor.
Umpama intensitas turun hujan, frekuensi dan jumlah curah hujan.
Itu begitu tinggi.
Tapi tetap namanya gubernur harus juga care.
Nah, tolak ukurnya adalah apakah dia bekerja atau tidak.
Apa yang dia lakukan?
Kalau umpama seorang gubernur ada banjir.
Lantas dia nggak melakukan action.
Tidak turun, tidak berempati.
Tidak melakukan upaya-upaya strategi supaya banjir itu teratasi.
Nah, tolok ukurnya di situ.
Oke baik, tahan dulu Bang Indra, saya ke Mas Gembong.
Mas Gembong, salah alamat kalau kemudian.
Apa ya, tidak kemudian cukup objektif juga kalau perkara banjir ini selalu dialamatkan kepada Anies Baswedan.
Sehingga menjadi justru komoditas politik, Mas Gembong.
Seperti apa tanggapan Anda?
Enggak juga lah, Mas.
Karena begini loh.
Hampir seluruh kota Jakarta terkepung banjir.
Gitu loh, itu realita.
Yang siapa pun bisa melihat itu.
Maka saya katakan kalau selama 2 tahun nggak ngapa-ngapain.
Bukan saya mengada-ada.
Karena hampir seluruh hamparan Jakarta sekarang tergenang air.
Lah kenapa ini terjadi?
Karena itu tadi, kesiapan Pemprov pengentasan banjirnya nihil.
Gitu loh, Mas. Gitu.
Jadi itu yang saya katakan.
Bahwa kalau Pak hari-hari ini Pak Anies jadi
Jadi katakanlah jadi bulan-bulanan masyarakat.
Ya memang faktanya seperti itu.
Bukan salah alamat.
Sekarang sudah merambah loh, Mas.
Sudah merambah sampai ke wilayah yang namanya Menteng.
Yang notabene Menteng itu selama ini tidak pernah yang namanya banjir masuk Menteng.
Hari-hari ini sudah mereka kebanjiran kok daerah Menteng.
Kan gitu loh. Ini kan akan tragis sekali.
Mas Gembong, tadi Bang Indra dari PKS mengatakan bahwa ini karena
Ekspektasi publik yang cukup tinggi sebetulnya terhadap Anies Baswedan.
Sehingga juga tetap masuk dalam top of mind untuk capres 2024.
Seperti apa tanggapan Anda?
Orang berharap besar kepada Pak Anies untuk bisa menyelesaikan persoalan Jakarta.
Artinya menyelesaikan persoalan, salah satu menjadi persoalan inti warga Jakarta adalah banjir.
Ketika pemerintahan sebelumnya sudah bisa mengurangi titik banjir.
Titik genangan di Jakarta.
Maka harapannya akan mengurangi lagi.
Mas. Kok sekarang justru nambah?
Ini kan luar biasa.
Kemarin aja pemerintah sebelum bisa menuntaskan tinggal
53 titik, kok sekarang justru nambah.
Kan gitu loh.
Bang Indra, ada tanggapi dari Mas.
Tentu kita bicara titik, bukan sekedar pemimpinnya siapa.
Ada faktor alam, Pak.
Makanya saya bilang curah hujan misalnya.
Kalau kita bicara data curah hujan dengan titik.
Ternyata justru banyak lembaga yang bahkan.
Lembaga pemerintahan memberikan potret.
Curah hujan sekarang memang sangat tinggi gitu ya.
Dibandingkan umpama zamannya Jokowi, zamannya Ahok.
Tapi yang paling penting buat saya adalah.
Gubernur, wali kota, seluruh aparat harus bergerak.
Makanya itu juga yang dilakukan oleh PKS.
Buat PKS ketika banjir nggak menyalahkan si A atau si B.
Baik di DKI, baik di mana, di Sabang sampai Merauke.
Ketika banjir, apa yang kita bisa berikan kontribusi?
Ketika jadi anggota dewan, dia memberi solusi kepada pemerintah.
Kota, kabupaten, provinsi.
Ketika dia di daerah, tempat-tempat masing-masing.
Makanya PKS hadir di pos-pos banjir.
Saya berani katakan bahkan bukan sekedar klaim.
Hanya PKS yang konsisten dari Sabang sampai Merauke.
Mau pemilu, tidak ada pemilu.
Mau ada pilkada, tidak ada pilkada, hadir di sana.
Jadi buat kita ketika menghadapi masalah.
Bukan hanya cuap-cuap, bukan hanya bully.
Bukan hanya memaki, tapi apa yang kita lakukan.
Nah, jadi ada peran masing-masing.
Karena semua pihak punya tanggung jawab.
Gubernur punya tanggung jawab.
politik punya tanggung jawab
Politisi anggota dewan punya tanggung jawab.
partai punya tanggung jawab masyarakat punya tanggung jawab
Itu yang menyebabkan PKS kita ada banjir.
Saya ke Kang Ujang dulu. Kang Ujang yang sudah mendengarkan ya.
Menyimak baik-baik dari tadi.
Jadi apa yang Anda potret sih sebetulnya ketika banjir ini?
Menjadi secara substansi adalah tentu permasalahan di ibu kota.
Tapi di sisi lain ini juga menjadi peluru.
Peluru politik untuk Anies Baswedan.
Sehingga kemudian mungkin agak mengganggu.
elektabilitas pak anies untuk dua ribu dua puluh
Yang pertama tentu kita mengukur calon presiden.
Katakanlah kita sudah mengatakan.
Terlanjur mengatakan bahwa Pak Anies calon presiden potensial.
Oleh karena itu alat ukurnya atau parameternya itu apa?
Ya, kinerja banjir ini atau macet ya.
Atau pengentasan kemiskinan dan lain-lain menjadi penting.
Nah, hari ini kita menyaksikan kalaupun itu ada banjir.
Misalkan tadi ada melebarnya titik ya kebanjiran itu.
Ini menjadi kritikan tajam dari masyarakat.
Untuk diselesaikan oleh Pak Anies.
Nah, ini yang menjadi catatan penting.
Jadi oleh karena itu sejatinya Pak Anies memang harus bekerja bekerja ya.
Dan tentu kalau kata Pak Jokowi bekerja terus kan.
untuk menyelesaikan persoalan itu
Karena begini, ketika itu tidak bisa diselesaikan secara baik.
Ya kan ini kan menjadi problem. Kenapa?
Tadi ekspektasi yang tinggi dari masyarakat.
Akan terhalang oleh persoalan banjir ini.
Oleh karena itu survei kemarin juga.
Katakanlah kalau dilakukan secara metodologi dengan benar.
Maka ini menjadi sebuah kritikan juga dari lembaga survei.
Nah, yang paling penting adalah kita melihat Anies ya kan.
Semakin dibully, ya kan, semakin populer.
Ini sebenarnya logika yang terjadi di masyarakat.
Faktanya seperti itu.
Tapi tadi benar juga yang dikatakan Pak Gembong.
Ini juga menjadi sebagai perhatian dari Pak Anies.
Saya melihat begini, kepemimpinan Pak Anies itu.
Ini belum tuntas muncul.
Satu lagi Bumdes muncul.
Nah, oleh karena itu satu-satunya dituntaskan.
Karena ketika dia menjadi seorang pemimpin.
Harus tampil menyelesaikan persoalan.
Nah, dia diberi amanah oleh publik.
Oleh rakyat Jakarta untuk menyelesaikan persoalan persoalan tersebut.
Nah, kalau banjir ini bisa selesai.
Saya punya keyakinan Pak Anies memang menjadi.
Betul-betul saya bilangnya, betul-betul menjadi capres yang potensial.
Tapi kalau tidak selesai, itu akan menenggelamkan Anies.
Sendiri, menenggelamkan justru.
Ini yang menjadi bahasa Mas Reinhard yang di awal tadi.
Oleh karena itu pertaruhan Pak Anies adalah menyelesaikan banjir.

Nah, katakanlah curah hujan makin tinggi nih sampai Maret.
Nah, kalau misalkan minggu depan hujannya intensitasnya tinggi lagi.
Lalu juga banjir makin meluas, ini akan menjadi persoalan.
Oke lah, misalkan Pak Anies punya data pembanding.
Di zaman Pak Ahok ya kan, di zaman Pak Jokowi.
Tapi itu tidak akan menolong ketika banjirnya akan terus merata dan makin melebar.
Jadi oleh karena itu hari ini ketika masyarakat mengkritik.
Ketika PDIP katakanlah ya mengkritik keras juga.
Ini menjadi tantangan bagi Anies tersendiri.
Ini menjadi penting.
Menarik Kang Ujang tadi katakan semakin dibully juga menurut Anda justru.
Popularitas semakin moncer begitu ya.
Apa yang membuat kemudian Anies justru ketika semakin dibully.
Semakin banyak kontroversi, tapi kok justru namanya tetap ada di level kandidasi untuk Pilpres 2024.
Apakah benar tadi dikatakan oleh Mas Gembong?
Karena belum ada rival aja sih sebetulnya.
Nanti kalau ada rival bisa jadi justru tumbang.
tumpang begitu benar nggak
Tapi dijawab nanti ya Kang Ujang.
Saya akan juga akan tanya ke Mas Gembong dan juga Bang Indra.
Kita break, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, sebelum kita lanjutkan dialognya, kita juga akan pantau terlebih dahulu.
Bagaimana kondisi banjir di Jakarta sampai dengan malam hari ini?
Kami akan bergabung dengan produser lapangan Bella Nabila Mulachela.
Dari kawasan Cipinang Melayu, Jakarta Timur.
Bella, selamat malam.
Seperti apa pantauan Anda di lokasi tempat Anda melaporkan saat ini terkait dengan banjir di ibu kota?
Ya, selamat malam Reinhardt.
Betul sekali keadaan malam ini di pengungsian Masjid Universitas Borobudur, Jakarta Timur ini.
Masih gelap karena memang listrik di pengungsian ini belum bisa dinyalakan.
Namun para petugas dari Satgas Sudin Bina Marga Jakarta Timur.
Sedang melakukan upaya untuk menyalakan kembali listrik di kawasan pengungsian Cipinang Melayu ini.
Dan menurut Kepala Camat Makassar Cipinang Melayu,
Terdapat 1.000 jiwa atau 1.000 warga yang memang terpaksa harus diungsikan ke masjid di Universitas Borobudur, Jakarta Timur ini.
Namun bantuan berupa pangan, air bersih dan juga WC umum sudah hadir atau sudah dapat difungsikan.
Hingga malam ini memang ketinggian air sudah mulai surut, namun masih berada di titik 100 cm.
Dan memang sudah terdapat beberapa lokasi dapur umum di beberapa titik pengungsian di daerah Kelurahan Cipinang, Jakarta Timur.
Terima kasih, Bella, untuk informasi dari Anda.
Bergabung Bella Nabila dari kawasan Cipinang Melayu, Jakarta Timur.
Saya lanjutkan dialognya, saya langsung ke Mas Gembong.
Mas Gembong, tadi Kang Ujang ya, pengamat politiknya mengatakan justru Pak Anies semakin dibully, semakin naik popularitasnya.
Semakin dikritik juga semakin panggungnya terawat dengan baik begitu. Anda sepakat dengan itu, Mas Gembong?
Ya, karena prestasinya itu.
Karena nggak ada, mohon maaf, selama 2 tahun belum menunjukkan prestasi yang spektakuler untuk diberikan para warga Jakarta.
Yang sudah menunggu-nunggu sekian tahun gitu loh, Mas.
Kan gitu loh.
Baik, tampaknya agak mengganggu, ada kendala telepon.
Kami coba hubungin lagi nanti Mas Gembong sambil memperbaiki koneksi kami. Saya ke Bang Indra.
Prestasinya cuma itu Bang Indra.
Jadi kemudian ya kalau kemudian semakin dibully semakin popularitas ya justru mungkin itu yang dipertahankan.
itu mungkin yang dimaksudkan oleh mas gembong
menurut anda bagaimana
Bab prestasi tentu saya yakin warga Jakarta punya penilaian jelas.
Apa yang sudah dilakukan.
Yang benar ya kita katakan benar.
Sesuatu yang harus dibenahi harus kita benahi.
Sesuatu yang baik harus kita apresiasi.
Dalam hal banjir harus menjadi tanggung jawab gubernur, wali kota, seluruh infrastruktur Pemprov bergerak.
Bukan hanya DKI, seluruh wilayah juga begitu.
Nah, tapi dalam bab prestasi saya yakin warga DKI juga melihat banyak perubahan.
Kegaduhan yang tidak terjadi dibandingkan gubernur yang sebelumnya, umpama misalnya.
Terus juga kenyamanan.
Kalau kita lihat infrastruktur juga cukup.
Itu tentu saya bukan kapasitas saya menjadi jubirnya Pemprov.
Saya juga bukan jubirnya Anies Baswedan.
Tapi buat kami di PKS sesuatunya proporsional saja.
Ada yang tugas mengkoreksi, tugas melakukan otokritik, tugas juga bahkan kalau mengawasi.
Tapi juga kita tidak boleh berhenti hanya pada menyalahkan, memaki, membuli, dan seterusnya.
Tapi apa yang kontribusi apa yang kita lakukan?
Buat PKS itu yang paling penting.
Amal apa? Kerja apa? Karya apa?
Nah, terkait umpama di DPRD tentu akan mengkoreksi Anies Baswedan.
Tentu akan melakukan upaya pengawasan, controlling dari aspek budgeting, legislasinya, termasuk fungsi pengawasan.
Tapi dari semua hal itu ingat, bicara banjir semua kita punya kontribusi dan punya tanggung jawab.
Concern PKS juga bukan apakah Anies bakal dicalonkan presiden atau tidak, belum tentu.
Bisa jadi yang dicalonkan Mas Renhat.
Bisa jadi saya nanti suatu saat.
Jadi Kang Ujang. Kang Ujang.
makanya saya bilang terlalu jauh
Tapi intinya adalah kita mencarikan yang terbaik.
Termasuk juga nanti figur untuk presiden 2004.
Nah, itu aja kata kuncinya.
Dan yang kedua, ayolah para pakar parameter parameter objektif.
Kalau gubernurnya ternyata tidak bergerak, kalau benar tidak bekerja, layak kalau perlu diturunkan gubernur model seperti itu.
Tapi pertanyaan, apakah benar begitu aja?
Jakarta pasti akan menilai.
Apakah contoh di banjir?
Jadi Anies sudah bekerja sangat maksimal menurut Anda?
Maksimal atau tidak maksimal, tentu kita punya penilaian.
Tapi buat saya dia jauh lebih baik dibandingkan gubernur-gubernur sebelumnya.
Terus yang kedua, bentuk tanggung jawab yang ketiga contohnya.
Gubernur sebelum umpama Pak Jokowi umpama belum tuntas pekerjaannya udah jadi capres.
Anies belum tuntas pekerjaannya tidak jadi capres kemarin umpama misalnya.
Itu bentuk komitmen di antaranya.
Nah, tapi yang paling penting kita gunakan tolak ukur objektif.
apakah dia bekerja atau tidak bekerja
Anies ketika ada banjir dia turun berbasah-basah umpama.
Apakah gubernur sebelumnya turun berbahasa bahasa? Enggak pakai.
Pakai gerobak dia naik umpama.
Atau cuma nunjuk-nunjuk dari atas loh.
Nah, itu kan parameter yang objektif gitu.
ya ya baik baik saya ke mas gembong lagi
Mas Gembong, terima kasih sudah tersambung.
Jadi tolak ukur Anda kalau mengatakan Anies nggak ngapa-ngapain itu apa?
Tadi dari Bang Indra PKS mengatakan tolak ukurnya Bang Anies turun ke lokasi banjir.
tidak seperti gubernur sebelumnya dan lain sebagainya
Tolak ukurnya apa kalau Anda mengatakan
Usah mikir 2024 deh, tapi yang hari ini aja belum tuntas gitu.
Begini Mas, tolak ukur yang disampaikan oleh Mas Indra itu juga nggak realistis.
Ketika Pak Anies turun ke lapangan berbahasa-bahasa bersama dengan masyarakat itu.
Itu akibat. Akibat 2 tahun nggak ngapa-ngapain, maka terjadilah banjir.
Ketika sudah jadi banjir, mereka seolah-olah berpihak kepada masyarakat Jakarta.
Maka mereka berbahasa-bahasa dengan warga Jakarta biar seolah-olah dia pandai.
Pandai menuntaskan persoalan Jakarta.
Tapi itu hanya akibat.
Akibat selama 2 tahun ini nggak ngapa-ngapain gitu loh, Mas, gitu loh.
Jadi jangan dibalik-balik.
Oke, jangan dibalik-balik.
Tapi kita kembali lagi soal ketika tadi Kang Ujang mengatakan ini semakin dibully.
Pak Anies memang semakin populer begitu.
Ini kan artinya panggung politik tersendiri dong bagi Pak Anies Baswedan.
Karena kemudian hasil survei memang cukup tinggi, Mas Gembong.
Itu tadi saya katakan.
Karena memang prestasi yang bisa diraih oleh Pak Anies itu hanya di situ.
Karena prestasi kerja kan nggak ada.
Tadi awal saya katakan selama 2 tahun Pak Anies memimpin ini.
Belum bisa menunjukkan kepada rakyat Jakarta.
Pertama, prestasi kerja pengentasan persoalan banjir nol.
Kan gitu loh.
Yang kedua, prestasi memberikan pelayanan kepada warga Jakarta juga terjadi penurunan.
Lah hal itulah sebenarnya parameter alat ukur kita menilai Pak Anies.
Ketika menjalankan pemerintahan Provinsi DKI Jakarta selama 2 tahun, hampir 3 tahun ini, Mas, gitu loh.
Baik, Kang Ujang, jadi di tengah prestasi dan kemudian tadi tuduhan bahwa ini tidak ada kinerja selama ini.
Apa yang membuat Pak Anies Baswedan menurut Anda tetap ada di level atas untuk capres 2024?
Apakah karena memang tidak ada kandidat lain yang cukup kuat tadi menurut Mas Gembong?
Belum ada rivalnya atau seperti apa sih sebenarnya?
Sederhana saja tadi, pilpres masih jauh.
Jadi masih apa namanya tokoh-tokoh lain, figur-figur lain belum muncul.
ada tapi belum dimulai
Ada, tapi belum dimunculkan. Begini, ketika survei ini katakanlah awal dari mulai survei dimunculkan tokoh-tokoh itu.
Tadi ada beberapa kan. Artinya apa?
Ketika sudah diketahui indikasi ya kan popularitas dan elektabilitas.
Maka tokoh lain akan terus bergerak ya kan untuk menaikkan elektabilitasnya.
Hanya dua saja di politik itu kan. Yang pertama membangun pencitraan.
Ya tadi tokoh-tokoh yang katakanlah di bawah Anies pasti akan bergerak ya kan.
Sampai 2024 nanti untuk menaikkan, untuk mengungguli Anies, bahkan bisa mengungguli Pak Prabowo.
Yang kedua, sebenarnya strateginya apa? Membusuki lawan.
Jadi Anies itu jadi satu sisi dia sedang membangun katakanlah pencitraan.
Di satu sisi ada lawan politik yang sedang membusuki.
Dan itu dalam politik hal yang wajar saja.
Sekarang sebenarnya yang paling penting adalah membangun kinerja yang baik.
Dan membangun sinergitas dengan semua komponen.
jadi kalau yang dikatakan mas nyambong logikanya kalau kemudian nanti rivalnya sudah mulai muncul dan terlihat
Anies akan runtuh dengan sendirinya, itu make sense nggak sih, Kang?
Ya tidak dengan sendiri pasti akan bergeser.

ya kan tadi akan bergeser apa nama erektabilitas
Elektabilitas dan popularitas itu tidak akan stabil.
Jadi kelihatan nanti seberapa besar pergeseran itu.
Nah, pergeseran itu bisa dinilai dengan kinerja.
Oleh karena itu kinerja yang baik akan menentukan bagi Pak Anies untuk elektabilitas berikutnya.
Yang kedua yang paling penting kalau menurut saya, ingat 2002 itu tidak akan ada pilkada.
Jadi bagi gubernur siapa pun, misalkan Pak Anies, Bu Khofifah, ya kan, Pak Ridwan Kamil.
Dan siapa pun yang ingin menjadi gubernur, ini hati-hati karena dia tidak menjabat, tidak memegang kekuasaan.
Dulu ingat Pak Jokowi ketika menjadi presiden dia masih menjadi gubernur.
Nah, Pak Anies ini sekarang katakanlah tinggi, tapi ketika nanti dia tidak menjabat lagi tidak sebagai gubernur.
Ini harus hati-hati karena pilkadanya ditarik di 2004.
Jadi jangan sampai lari kencang, popularitasnya tinggi ya kan, lalu mengendor di tengah jalan.
Ini berbahaya karena lari maraton itu harus pelan-pelan.
Harus hati mundur dulu, ya kan diatur strateginya.
Kalau langsung langsung 2002 tidak menjabat juga harus diperhatikan oleh Pak Anies.
Ini menjadi kritikan yang penting bagi dia.
Termasuk banjir ya, banjir juga bisa menjadi satu komoditas politik yang justru ini berbahaya bagi Anies.
Kalau tidak dikelola dan dituntaskan dengan baik.
Tentu saya tidak mengatakan tidak ngapa-ngapain Pak Gembong ya.
Itu hak Pak Gembong sebagai mitra di pemerintahan provinsi.
Mitra itu udah baik banget tuh ya.
DPRD tentu kerjaannya mengkritik.
Tentu kalau tidak ada yang mengkritik itu bahaya juga. Itu penting.
Saya tambahin gini. Faktor kenapa Anies umpama bisa.
Jadi simpati publik tetap naik adalah.
Contoh statement Pak Gembong, nggak ngapa-ngapain, padahal sesuatu yang saya pikir terlalu naif.
Jadi itu backfire sendiri buat PDI umpama.
Karena ketika orang lihat dia ngapa-ngapain, tuntas tidak tuntas bukan berarti ukuran nol atau nggak ngapa-ngapain.
Ada presentasi yang logis, Mbak.
Itu sebenarnya menurut saya yang menjadi kesalahan yang justru komunikasi politik nggak cerdas.
Nah, tapi paling penting adalah saya sepakat banjir harus tuntaskan.
Saya sepakat ini jadi ukuran.
Bisa jadi ukuran menjadi sesuatu yang membuat dia drop, bisa juga justru membuat dia naik signifikan.
Karena dia berhasil pada saatnya.
Karena 2024 masih jauh.
Jangan-jangan nanti 2023, 2024 itu nggak ada banjir lagi gitu.
Lagi musim nggak banjir, nggak hujan, intensitasnya nggak tinggi.
Nah, oleh karena itu ukuran ukuran ketika ukuran objektif, maka penilaian itu akan di accept, diterima dengan baik oleh publik.
Tapi ketika ukuran yang nggak objektif, publik akan lihat.
Ah, lu mentang musuh politiknya atau punya calon sendiri.
Menyerang tanpa data, tanpa dasar yang signifikan.
Mentang-mentang punya calon sendiri bahwa gubernur Jawa Timur umpama, Jawa Tengah umpama, atau ketua DPR-nya sekarang umpama.
Jadi lihat oh ini opininya jadi tidak objektif.
Itu akan menjadi backfire buat orang yang tidak objektif menilai Pak Anies.
Oleh karena itu kita ketika bicara 2024 banyak faktor.
Gunakanlah parameter objektif sehingga publik bisa juga menangkap itu, oh ini rasional.
Bab fakta banjir iya harus dituntaskan, iya.
Bab tidak bekerja nol, menurut saya itu juga kesalahan fatal sebenarnya.
Belum optimal, belum tuntas, iya itu umpama.
Nah, itu contoh-contoh saja bab komunikasi politik.
Tapi lagi-lagi yang paling penting adalah ayo kita sama-sama bergerak.
Makanya saya berani menantang PKS yang konsisten untuk hal itu.
tidak ada yang menentang
Tidak hanya membuli, tidak hanya menyerang, dan tidak hanya sekedar bela.
Kita juga tentu berkepentingan konstituen kita di Jakarta supaya banjir itu dituntaskan.
Karena membuat orang menjadi bisa termiskinkan.
Jangan-jangan banjir ini cuma jadi komoditas politik saja untuk menjegal Anies untuk maju tetap melanggeng 2024.
kita break dulu kami akan segera kembali saat lagi
terakhir mas gembong
terakhir mas gembong
Om.
terakhir mas gembong
terakhir mas gembong
terakhir mas gembong
terakhir mas gembong
Ya, segmen terakhir dialog soal banjir dan juga bagaimana pertaruhan politik Anies di panggung politik 2024.
Sebelum saya tanyakan ke Mas Gembong tadi dan juga Kang Ujang dan juga Bang Indra.
Kita lihat lagi seperti apa kemudian potret potret lembaga survei memotret peluang Anies di 2024.
Dan juga apa hal-hal yang bisa.
Menggerus elektabilitas Anies Baswedan.
Mungkin saja banjir yang terjadi di Jakarta pada hari ini.
Kita lihat seperti apa kemudian potretnya.
Kita lihat di belakang ini ya.
Mas Gembong saya bacakan, Kang Ujang dan juga Bang Indra bisa lihat.
Ini simulasi 22 nama dari Indobarometer.
Itu dari Indobarometer.
Kita lihat lagi kemudian survei yang lain.
Ini kemarin kita sudah bahas sebetulnya dengan para direktur eksekutif.
Dan juga yang melakukan survei ini.
Temuan-temuan mereka memang cukup menarik.
Ini kalau kemudian head to head ya.
Pak Prabowo dengan Pak Anies.
Pak Prabowo dengan Ridwan Kamil.
Pak Prabowo dengan Ganjar Pranowo.
Pak Prabowo paling tight begitu jaraknya tetap dengan Anies Baswedan.
Kalau dengan simulasi head to head ini.
Kita lihat lagi dari survei yang lain.
Dari Parameter Politik dan juga Politika Research and Consulting.
Prabowo Subianto, Sandiaga Uno, Ganjar Pranowo.
Ini yang mungkin bisa dibilang Anies turun karena kemudian masalah banjir dan lain sebagainya. Nomor
Baru Agus Harimurti Yudhoyono.
Ini tadi nanti kita bahas juga soal ini ya.
silahkan nanti anda juga menanggapi
Mas Gembong, jadi kemudian kalau banjir ini.
Apakah kemudian ini memang substansi atau jangan-jangan ini justru digunakan sebagai komoditas politik untuk menjegal Anies Baswedan untuk 2024, Mas Gembong?
Nggak ada urusan jegal menjegal, Mas.
Kita konsisten saja kok terhadap pengentasan persoalan-persoalan Jakarta.
Dan ini memang janji Pak Anies.
Ketika kampanye Pak Anies menjanjikan bahwa beliau akan menuntaskan persoalan banjir.
Itu yang dijanjikan.
Kan gitu loh.
Maka wajar wajar kalau hari hari ini warga Jakarta menuntut itu kan gitu loh, Mas.
Jadi nggak ada urusan-urusan politik, nggak ada, ini murni urusan persoalan yang memang harus dituntaskan oleh Pak Anies.
Gitu loh, Mas.
Tadi misalkan disampaikan Mas Indra tadi bahwa PKS yang paling depan.
DPRD yang tahu saya, bukan Bapak gitu loh.
Jadi artinya bagaimana pergumulan di DPRD DKI Jakarta bersama dengan eksekutif, kami yang lebih paham gitu loh.
Pergumulannya apa tuh, Mas Gembong?
Bagaimana kita mendorong pada Pemprov DKI Jakarta untuk menggelontorkan alokasi anggaran pengentasan banjir.
Kita udah ingatkan.
Hanya suara PDI Perjuangan toh yang menyuarakan itu.
Bagaimana menuntaskan persoalan normalisasi atau apalah namanya.
Tetapi harus ada fokus dari

Kan gitu loh.
Ini malah yang lain-lain aja yang dikerjakan.
Gitu loh, Mas.
Ini kan yang hal yang tidak pokok.
Tapi seharusnya yang paling pokok dulu dikerjakan.
Ketika yang pokok sudah bisa kita selesaikan dengan baik.
Ayo kita bergeser ke yang lain.
Kan gitu harusnya, Mas. Gitu loh.
Ini soal janji politik yang diberikan kepada warga Jakarta.
pak indra silahkan tanggapi
Ini contoh kekeliruan Mas Gembong, Umpama.
Saya bilang tadi terdepan PKS concern berkontribusi berperan aktif menyelesaikan banjir.
Ketika kita turun di posisi posisi banjir, bikin posko, kader, relawan, struktur partai.
Di banyak titik PKS.
Bukannya di DKI.
Sabang sampai Merauke.
Makanya saya bilang, saya berani bertaruh menantang PKS partai yang paling terdepan untuk menjadi relawan.
Mengentaskan, berkontribusi korban-korban banjir dalam struktur kepartaian.
Jadi itu contoh kekeliruan Mas Gembong.
Dalam mendengar perkataan orang.
Apalagi mendengar langkah-langkah Anies, Mama.
Satu hal yang ada, yang paling penting buat kita.
Saya salut contohnya buat Anies.
Di saat dia dibully.
Di saat dia diserang.
Tiga lembaga survei.
Kecuali yang parameter yang terakhir.
Itu penilaian objektif.
Bukan orang yang dengki.
Genuine, bukan orang iri.
Karena masyarakat ditanya satu persatu.
Tanpa memandang background politiknya.
Kecenderungannya dan seterusnya.
Itu terukur objektif.
Udah kayak kuis tuh ya Bang yang survei membuktikan ya.
Saya umpama mendukung si A.
Pak Gembong mendukung si B.
Karena ada kecenderungan afiliasi politik.
Tapi survei dengan.
Saya masih percaya.
Lembaga survei bikin metode yang objektif terukur.
Karena mereka punya kode etik tersendiri.
Jadi itu nggak bisa dipungkir.
Itu data real.
Bukan sekedar ngecap.
Terus yang kedua.
Elektabilitasnya juga tinggi sampai detik ini.
Yang kedua harus dikoreksi.
Nggak ada kompetitor yang belum muncul.
Orang di survei itu kompetitor dimunculkan semua.
Termasuk teman-teman Pak Gembong.
Semua juga ada.
Mereka juga sudah meng-create.
Gubernur Jawa Barat juga dipotret.
Gubernur Jawa Timur.
Salah betul kalau dibilang dia baru sendirian.
Termasuk Prabowo pun udah dipotret. Potret.
Itu yang jelas ya.
Di saat orang membuli, menyerang, dia.
Dia tidak mempidanakan orang yang menyerang.
Tidak mempidanakan orang yang membuli.
Mas Gembong ngecap kayak apa juga nggak diserang.
Tapi yang paling buat penting kata dia.
Biarkan kami bekerja.
Wah, itu mantap kan.
sebelum saya ke kang ujang
Jadi Mas Gembong.
Ini kan kursi gubernur DKI Jakarta kan juga.
Sebuah kursi yang cukup.
Panas ya begitu.
Karena menuai sorotan yang cukup besar.
Dan publikasi, publisitas yang cukup tinggi.
Karena ini kursi gubernur DKI Jakarta sebagai ibu kota begitu.
Artinya plus minus juga.
Apakah kemudian ketika Pak Anies menduduki kursi gubernur ini,
Menurut Anda ini adalah sebuah privilege?
Tapi kemudian kalau tidak bekerja dengan baik.
Ini justru bisa menjadi bumerang tersendiri.
Sepakat saya, Mas.
Karena gubernur daerah khusus ibu kota.
Yang notabene pusat segala-galanya Jakarta.
Kan gitu loh.
Jadi memang kalau Pak Anies mampu menuntaskan persoalan persoalan Jakarta.
Awal tadi saya sampaikan.
Maka ini akan memperlancar jalannya Pak Anies di 2024.
Tetapi kalau Pak Anies kepleset dalam persoalan pengentasan Jakarta,
Maka juga menjadi bumerang bagi Pak Anies.
Itu resiko sebagai gubernur.
Mas Gembong, sejauh ini apa sih yang paling menurut Anda fatal?
Oleh Gubernur DKI Jakarta.
Ini soal kinerja dan lain sebagainya.
karena kan anda
Selalu menyoroti ya.
Apa apa kemudian kebijakan Pemprov.
Kebijakan Gubernur DKI Jakarta.
Saya yang saya sorotkan berdasarkan RPJMD.
Yang panduan kita kan RPJMD.
Jadi semua harus tertumpu pada RPJMD.
Kan gitu loh.
Maka RPJMD yang sudah menjadi kesepahaman.
Dan kesepakatan antara DPR dan eksekutif.
Itu yang harus kita kawal bersama-sama.
Sampai hari ini misalkan contoh saja sederhana.
Dalam waktu kurang 5 tahun.
Kepemimpinan Pak Anies harus menyediakan rumah.
Hunian rumah bagi warga DKI Jakarta.
Sebanyak 250 ribu.
Hari ini berapa yang sudah tersedia?
Ini kan saya ingatkan kepada Pak Anies.
Hei, waktunya sudah mepet loh.
Kan gitu loh.
Itu tugasnya mengingatkan itu.
Yang harus dituntaskan oleh Pak Anies selama 5 tahun.
Itu yang pertama.
Yang kedua misalkan soal AKOC.
Beliau menjanjikan akan membuat wirausahawan baru.
Sebanyak 250 ribu.
Wirausahawan baru.
Ini kita ingatkan.
Waktu sudah mepet loh.
Ini kami di luar mengingatkan sebetulnya.
Kalau Pak Anies mampu mencerna ini dengan baik.
Seharusnya ini pil pahit.
Tetapi dalam rangka mengobati penyakit yang ada di dalamnya Pak Anies.
Seharusnya seperti itu.
Oke, oke, baik, baik, baik.
Mas Gembong, saya ke Kang Ujang.
Kang Ujang. Jadi.
Kalau kemudian Anies betul-betul bisa potensi di 2024.
Tadi Anda katakan juga setelah ini tidak jadi gubernur lagi.
Artinya kan tetap harus merawat, memaintain elektabilitas ini ya.
Apa caranya begitu?
Perahu apa yang bisa digunakan oleh Anies Baswedan untuk itu?
Kalau kita mengikuti teori.
Kita ini kan selalu mengikuti teori power center.
Jadi orang yang berkuasa, orang memiliki kekuasaan.
Dia yang bisa melangkah kepada tahap berikutnya.
Nah, ketika dia tidak punya kekuasaan, dia akan lemah.
Misalkan anggota DPR, bupati, gubernur, ya kan, presiden, hatta presiden pun gitu ya.
Ya, ini yang menjadi perhatian dari pejabat-pejabat tersebut ketika ingin melaju.
oleh karena itu saja
Sesungguhnya untuk ketika antisipasi ya 2002 nanti.
Ya kan, yang bisa, mohon maaf ya, membangun pencitraan.
Sehingga tetap popularitas dan elektabilitas terjaga.
Kalau tidak akan terlewat.
Begitu gagahnya ya popularitasnya.
ketika menjadi panglima ya
Tapi ketika sudah diganti tidak punya posisi.
Dengan sendirinya akan minggir.
Oleh karena itu ini menjadi perhatian penting bagi Pak Anies.
Apalagi kemudian Pak Anies juga bukan tokoh politik.
Bukan partai politik yang bisa punya tiket.
Golden ticket untuk bisa jadi capres begitu langsung ya.
Harus dipinang terlebih dahulu.
Jangan sampai begini.
Ini kan tinggi nih ekspektasi publik.
Lalu popularitas dan elektabilitasnya tinggi juga.
Lalu ketika 2002 tidak punya posisi, lalu.
Layu sebelum berkembang.
Jadi kritikan-kritikan dari masyarakat.
Dari PDIP itu menjadi feel pahit ya kan bagi Anies.
Untuk bekerja lebih baik.
Sehingga ketika 2002 nanti mengakhiri jabatannya kan.
Misalkan ada posisi lain yang lebih baik.
Misalkan ada lembaga dunia ya kan yang.
Sehingga akan menjadi alat ukur publik.
Untuk mengukur Anies dari 2002 hingga 2004.
Karena begitu tidak punya jabatan.
Publik tidak akan bisa mengukur.
Ya ini yang menjadi persoalan sendiri bagi Pak Anies.
Yang harus dipikirkan oleh Pak Anies.
Sehingga tadi ekspektasi itu tidak berhenti dengan sia sia dengan sendirinya.
Perlu dijaga dan dirawat dengan baik.
sebelum terakhir ke mas gembong terakhir juga ke bang indra
Jadi Anda bagaimana melihat potensi Anies 2024?
Masalah banjir bisakah itu menggerus elektabilitas Anies?
Kalau itu pasti ya.
Siapa pun, makanya tadi bilang saya sepakat.
Kalau banjir tidak dituntaskan punya efek positif dan negatif pasti.
Kalau dia tidak cerdas bisa menggerus.
Tapi ketika dia cerdas justru menjadi popularitas sangat signifikan.
Dan trust publik jadi tinggi.
Tapi buat PKS segala kemungkinan bisa jadi ada.
Buat kita belum tentu.
Karena di PKS sejauh yang saya tahu belum merumuskan siapa yang akan dicalonkan.
Apakah Pak Sohibul Iman, Presiden PKS sendiri, atau si A atau si B.
Meskipun posisi politik PKS dekat dengan Anies Baswedan begitu ya.
Rumusnya gini, buat PKS itu yang terbaik buat bangsa dan negara.
Ketika kita lihat 2023 nanti, 2024 ada tokoh yang terbaik.
Dia yang terbaik, punya integritas, punya komitmen jelas.
Bukan bilang sekedar sekelompok, bukan sekedar.
Tapi punya karya yang jelas.
Bukan sekedar koalisi nggak jelas umpama.
Bukan bilang sekutu tapi habis itu nggak jelas umpama.
Tapi dia punya kontribusi.
Bisa jadi Anies Baswedan, bisa jadi Sohibul Iman, bisa jadi Hidayat Nur Wahid, dan yang lain-lain. Orang yang lain,
Mas Gembong terakhir singkat saja.
Jadi di luar ada panggung 2024 atau tidak, apa yang kemudian menurut Anda harus dilakukan untuk Anies Baswedan sesegera mungkin kalau kita bicara soal banjir?
Ya RPJMD, Mas.
RPJMD segera kita tuntaskan dengan sisa waktu yang ada.
Kalau Pak Anies bisa menuntaskan RPJMD, Mas.
Maka hakul yakin tiket untuk 2024 Pak Anies dengan lancar.
Oke, baik, terima kasih banyak Mas Gembong Warsono sudah meluangkan waktu untuk layar demokrasi malam hari ini.
Terima kasih banyak Bang Indra, terima kasih banyak Kang Ujang sudah hadir di studio.
Kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi lain, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.